Roni Angga Saputra, warga desa Karanglo, Kecamatan Kunir, Kabupaten Lumajang, sukses melakukan
Budidaya ikan koi. Ia membudidayakan ikan koi di kolam yang berada di areal persawahan berukuran
X 30 meter. Ada berbagai jenis ikan koi yang dibudidayakan seperti jenis Ochiba, Shiro, Showa,
Dan Shuhui. Dari pemijahan setidaknya butuh waktu kurang lebih 3 bulan hingga ikan koi siap untuk
Dipasarkan. Perawatan ikan koi cukup mudah, yakni rutin memberi makan ikan dan rajin mengontrol.
Kebersihan air agar ikan koi tetap sehat. Harga ikan koi pun variatif, tergantung ukuran dan.
Keindahan warna yang dimiliki, mulai dari Rp15.000 hingga puluhan juta rupiah per ekornya.
Bisnis ikan koi ini bermula dari hobi memelihara ikan koi. Namun pada 2017, Roni mulai mencoba untuk
Membudidayakannya. Di tahun 2018, Roni mengikuti kontes ikan koi Piala Presiden dan berhasil menjadi
Pemenang. 15 sampai 15 itu sudah bisa kita jual. Kita pilih kualitas yang terbaik kalau di dalam kontes.
Perawatannya sih ya biasa-biasa aja, kita kasih makan yang.
Penting kalau ikan itu mau dibuat kontes, ya kita harus keeping dengan benar. Untuk
Menjual ikan koi, Roni memasarkan melalui media sosial. Tidak hanya pasar dalam negeri, ikan koinya.
Bahkan sudah berhasil menembus pasar mancanegara seperti Thailand. Dalam satu bulan, omset budidaya
Ikan koi ini mencapai 250 hingga 300 juta rupiah. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.